Salam untuk Etek.
Rendang ambo hangus.
Terus ini uang pajak sama ongkosnya.
Oke, ini sudah lengkap.
STNK-nya yang sudah diperpanjang.
Bang, sebelum abang pamit.
Ada nomor HP saya di situ.
Pok, kalau gitu saya pamit dulu.
Terima kasih, Pok.
Tis, tis. Perasaan gua kagak.
Nih.
Kita jangan pernah sujon sama orang.
Itu kata bapak lu, apa kata almarhum abah bapak lu?
Gak tahu, Pok. Gak inget.
Pok, nasi satu, Pok.
Ntar Pur, gue lagi nyatet daftar belanjaan dulu.
Pur, urusan STNK saya udah beres.
Udah beres. Kapan lu ngurusnya? Cepet banget.
Ih, jangan begitu atuh Pur.
Kata bapak saya, kita nggak boleh berburuk sangka terhadap orang lain.
Itu kata-kata bapak lu.
Apa kata-kata almarhum abahnya bapak lu?
Kalau kata bapak saya mah, kata bapak saya.
Jemput ke rumah sekarang.
Oke, Mas Pur langsung meluncur.
Eh, Pur, mau ke mana lu?
Nih, nasi bagaimana nih?
Udah, Pak Mumun simpen aja. Ntar saya makan lagi.
Jangan kesel atuh.
Ownernya? Oh, berapa paket? 5. Boleh, boleh. Iya, bisa langsung datang ke rumah ya.
Orderan pertama, Bu.
Bunga, bantu ibu menyiapkan sarapan ya.
Soalnya ibu mau menyiapkan pesanan rendang ibu.
pesan yang terakhir
Kok Ineke tahu gue udah dateng?
Kan Ineke denger suara motor Mas Pur.
Kamu udah apal suara motor gue gitu.
Aduh, Mas Pur GR deh.
Mas Pur, helm buat Ineke.
Gak ada ya?
Kita ke warung Pak Mumun aja dulu ya.
Kita beli helmnya di jalan aja ya.
Kan enak punya helm dua.
Yaudah ya, ntar kita mampir beli helm.
Dulu.
Piringnya.

kalau yang ini berapa ya bang

Itu buat minggu depan.
Emang cukup waktunya?
Emang harus pakai DP?
Kalau pesanannya banyak kayak begini.
Harus pakai DP, Bang.
Gitu kata emak.
Percaya aja ntar juga dibayar.
Tati percaya, Bang.
Tapi Tati gak yakin.
Kalau yang itu berapa, Bang?
Jangan yang itu.
Yang tadi aja.
Kuat dan bagus modelnya, Mas Pur.
Mas Pur kurang ya uangnya?
Nanti Ineke tambahin.
Pak, 200 aja boleh nggak?
kalau daya mau ambil aja
Terima kasih.

Jalan ya.
Bang, jangan lupa ditanyain DP-nya ke Mbak Maya.
Itu temennya Bang Ojak kemarin pesen kue, lupa nanyain DP-nya.
Oh, seperti itu.
Biar kata teman, kalau pesen kuenya banyak udah pakai DP kali.
Masa gitu aja kagak ngerti?
Iya, Mak. Ntar Ojak mintain.
Bang jalan deh.
Ih, rusak kenapa?
Nggak jawab salamnya Bang Ojak.